Aku akan mencoba menyembuhkan Rai Cakrani.
Ya, baik, Rai.
Ayo Rai, Raden.
Luka dalamku sudah sembuh.
Dan kekuatanku juga sudah kembali seperti semula.
Sekarang saatnya aku kembali ke Pajajaran.
Tapi aku harus mencari tahu lebih dulu.
Bagaimana keadaan Pajajaran sekarang?
Siapakah itu?
Raka Prabu Siliwangi.
Kau sudah mengkhianatiku.
Jangan pura-pura bodoh.
Aku sudah tahu semuanya.
Aku tidak mengerti.
Ternyata ilmumu cukup lumayan, Cakraningrat.
Bertahun-tahun aku bersahabat dengan Prabu Siliwangi.
Baru kali ini aku melihat jurus ini.
Apakah ini jurus baru miliknya?

Aku akan menang.

Aku

Dia telah merusak nama baik di depan rakyat Pajajaran.
Aku sudah salah menuduhmu.
Yang terpenting sekarang, kau sudah mengerti.
Aku
Syekh Guru. Raden, saya akan bantu.
Berkumpul di sini bersama-sama.
Keluarkanlah semua kemampuan kalian.
Agar kalian tidak mati penasaran.
Jangankan kalian bertiga.
Ratu seperti kalian.
Aku bisa habisi dalam sesaat.
Biarkan kami berdua di sini.
Aku akan mencoba menyembuhkan Rai Cakraning. Ya, baik, Rai.

Aku bisa memaklumi keadaan saat itu.
Di mana putraku Arya Kiban?
Ampun Gusti Prabu.
Raden Arya Kiban dibawa Patih Arya ke Pajajaran untuk menemui Argadana.
Dia sudah masuk.
Putraku Arya Kiban.
Aku akan mencoba.
Untuk membawa kembali putraku ke hadapan.
Terima kasih, Raka.
Aku